Kuasa hukum Ustadz Abu Bakar Ba'asyir meminta agar rencana pembebasan Ba'asyir tidak dikaitkan dengan politik, terutama karena masuk tahun pemilu.
Ketua Tim Pengacara Muslim Mahendra Data menegaskan bebasnya Basir memang sudah menjadi hak karena Basir sudah menjalani 2/3 masa pertahanan.
Sebelumnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir mendapatkan remisi selama 36 bulan dari remisi Hari Besar Nasional dan Hari Besar Keagamaan.
Namun meski mendapatkan jatah remisi, Ustadz Abu Bakar Ba'asyir tak pernah mau mengajukan permohonan bebas bersyarat.
Aturan tersebut tertuang dalam Peraturan Pemerintah Nomor 99 Tahun 2012 bahwa narapidana teroris jika ingin mendapat pembebasan bersyarat harus menandatangani pernyataan akan tunduk dan setia kepada Pancasila.
Atas dasar alasan kemanusiaan karena usia dan penyakit yang diderita Ustadz Abu Bakar Ba'asyir, Presiden Jokowi sebagai pemegang kekuasaan tinggi.
Akhirnya mengesampingkan aturan PP nomor 99 tahun 2012.
Tim pengacara pemerintah Yusril Ihza Mahendra menekankan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir akan bebas tanpa syarat.
Maka dengan amat menyesal kami.
Harus gembar-gemborkan bahwa pembebasan.
Bos Century Robert Tantular sebagai bukti cinta terhadap koruptor. Nggak boleh begitu. Jadi ambil ini sebagai
Sesuatu hal yang
Biasa dan menurut.
Hukum yang berlaku.
Sudah sejak lama.
Kami, tim pengacara Muslim.
Dan juga kuasa hukum.
Ini bukan tiba-tiba lagi duduk-duduk.
Atau dapat buah jatuh.
Kami telah mengurusnya sejak lama. Dan untuk